Warga Kampung Kober, Kelurahan Jatiwaringin, Pondok Gede, Kota Bekasi, Kamis malam.
Digegerkan dengan temuan dua tas berwarna hitam di Musola Al-Mukarrobin.
Ya, dan tak ingin mengambil resiko, temuan tas tersebut langsung dilaporkan ke pihak kepolisian.
Namun tak lama berselang pemilik tas mendatangi lokasi kejadian.
Ia mengaku tas tersebut sempat hilang saat di musola.
Inilah dua tas mencurigakan berwarna hitam yang ditemukan warga di Musola Al-Mukarobi,
Di Kampung Kober, RT 03 RW 08 Gangsawo, Kelurahan Jatiwaringin, Kecamatan Pondok Gede, Kota Bekasi.
Warga yang curiga dengan isi tas tersebut langsung melaporkan Kapolsek Pondok Gede.
Tim Gegana Polda Metro Jaya langsung menuju lokasi penemuan tas mencurigakan tersebut.
Dan langsung memasang garis polisi.
Itu ada warga habis Isya, terus dia Pak RT.
Katanya ada tas di samping musola tuh di dekat.
Ambil wudhu, ada dua, yang satu di bawah, yang satu di dalam situ.
Nah, pas saya bangun, saya lihat, oh iya ini benar.
Nah, saya kan nggak berani apa-apain gitu.
Saya lihat aja ya udah, nah terus orang musola situ ya pada tahu.
Ya akhirnya pada ngeliat juga.
Tak berselang lama, sang pemilik tas mendatangi lokasi kejadian.
Ia mengaku kehilangan tas tersebut saat berwudu.
Sang pemilik tas sebelumnya telah mencari tasnya yang hilang di sekitar musola.
Dan melapor pada pihak kepolisian.
Dari pengakuannya bahwa dua tas hitam yang berisi buku, alat tulis, dan laptop.
Terus saya baru membasuh berapa muka, terus tangan.
Terus Bapak lupa?
Bukan lupa, ambil terus.
Saya tengok gini udah nggak ada.
Oh, udah nggak ada.
Terus saya cek.
Guna penyelidikan lebih lanjut,
Pemilik tas langsung diamankan petugas kepolisian Polsek Pondok Gede, Kota Bekasi.
Kasusnya kini dalam penanganan Polsek Pondok Gede dan Polres Metro Bekasi Kota.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.